I think the
Tapi kita lebarkan dua lajur lagi.
Berbagai ajang olahraga baik internasional maupun nasional telah menanti pada 2000.
Mie yamin komplit dengan bakso dan pangsit rebus ini.
Tiongkok, Jepang, dan Indonesia. Di antaranya ada sapi ala Jepang.
Ya, ketika terjadi kebakaran lahan, tim operasi Satgas Karhutla tetap melakukan pemadaman.
Nah, kita dengan ini kan kita archipelago ya, kepulauan yang begitu luas ya dari Sabang sampai Merauke ya.
Yang keempat, jangan gunakan foto profil yang vulgar dan terkesan mengundang.
Kemudian dalam Maleakhi 3 ayat 6, demikian firman Tuhan.
Jadi kayak Indonesia ini sangat luas.
Apakah masih bisa juga dipaksa dibobol juga?
Budaya pun menjadi jawaban selanjutnya.
Sehingga kita tidak hanya mengobati tapi juga mencegah. Demikian.
Itu kan aliran dana dari PPATK kan menyebutkan nama-nama juga ya.
Saat ini, Kopral II Mudasir bertugas di Kodim.
Untuk tidak bereplikasi dan hanya dipakai untuk membawa DNA yang telah disisipkan.
Dan kamu sempat mention di situ bahwa.
Saya ingin buka-bukaan dikit ya.
Kayak misalnya TikTok itu punya segmen tertentu, Twitter atau X gitu ya.
Tapi kalau ini ngevideoin kan sendiri tuh.
Atau weton Selasa Kliwon dianggap memiliki keberuntungan yang baik dan aura yang bagus.
Kita yang juga punya ya menomorsatukanlah masalah kemanusiaan.
Bisa memakan waktu 6 bulan hingga lebih dari satu tahun.
Belajar itu tuh nggak pernah cukup.
Dan menjadi juga kabar baik kepada orang-orang yang berada di sekitar kita.
Di dalam dunia atau hari Maranatha itu seyogianya.
Jadi karena gue udah dapet itu, gue jadi kayak, ah, nggak perlu pemain pro lah saat itu.
Dari utang yang harus mereka bayar.
Maka klub lain akan ikutan sama-sama semua.
Sedangkan hewan piaraan ini biasanya harus butuh perhatian khusus.
Tidak melulu hanya mengenai pembangunan fisiknya saja.
Subsidi jenis Pertalite dan solar.
Dan cahaya Allah sendirilah yang menyinari kota suci itu. Betul sekali.
Karena sudah ada AC atau pendingin udara di bagian kursi penumpang.
Collecting revenue and squaring the books. So it's very much.
Memang salah satu zat kimia yang terurai dalam gas air mata kadaluarsa ialah melononitril, yang
Kepolisian mengevaluasi kebijakan kontraflow arus mudik di ruas tol Cikampek.
Ko Jojo sekarang udah di Bali udah 3 mingguan berarti ya Ko ya?
Alex mengajak saya untuk membuat pide atau Turkish pizza.
Sebagai orang tua asuh nyamuk, Suratmi mengaku dulu sempat meragukan teknologi ini.
Yang dalamnya ada plak.